Pasar Baru Trade Center yang menampung sekitar 3.000 pedagang di Kota Bandung.
Telah menutup operasinya sejak diberlakukannya PPKM darurat pada tanggal 3 Juli lalu.
Namun pusat perbelanjaan dan pertokoan masih belum diizinkan untuk beroperasi.
Setelah hampir sebulan tanpa pemasukan, pada Selasa siang,
Tampak sebagian pedagang pasar baru menggelar dagangannya di pinggir jalan.
Sejumlah pedagang mengaku terpaksa nekat membuka dagangannya.
Karena tidak memiliki penghasilan selama satu bulan terakhir.
Kalau nggak jualan kan nggak makan kita nantinya. Pemerintah kan ngasihnya cuma sembako aja. Nah, buatnya lain kan nggak tahu. Apakah kita harus dipaksa sebagai PKL? Dan ada beberapa teman-teman kita juga memilih untuk menjadi PKL, Pak. Nah, terutama para karyawan yang selama ini menggantungkan kehidupannya mencari nafkah hanya untuk dari hari ke hari. Karena di Pasar Baru ini juga masih banyak karyawan yang digaji secara harian gitu.
Sangat di bawah UMR dari Kota Bandung seperti itu.
Pengelola Pasar Baru menjelaskan sesuai aturan PPKM level 4.
Seluruh pedagang dilarang untuk membuka toko miliknya.
Meski demikian, pengelola masih memberikan akses pada pedagang.
Yang akan mengambil barang dagangannya.
Jadi kita memberikan akses bagi pedagang berjualan online.
Jadi mereka bisa mengambil barangnya.
Untuk berjualan online.
Dengan tentu harus pertama harus mengurus surat izinnya dulu ke pengelola. Gitu.
Menanggapi hal ini, Kepala Bidang Penegakan Produk Hukum Satpol PP Bandung,
Idris Uswendi mengakui pemerintah Kota Bandung sudah menerima keluhan.
Dan bertemu langsung dengan para pedagang.
Khususnya dari Pasar Baru.
Yang meminta adanya pelonggaran aturan selama masa PPKM level 4.
Saat ini pihak Pemkot Bandung sedang merancang aturan.
Untuk memberikan keringanan bagi pedagang.
Sambil menunggu aturan pelonggaran tersebut,
Idris meminta pedagang untuk tetap mengikuti peraturan Wali Kota Bandung.
Tentang penerapan PPKM level 4.
Di mana sektor usaha non-esensial dan non-kritikal.
Seperti pusat belanja pakaian dan kain.
Dilarang untuk berjualan.
Sampai tanggal 2 ini.
Masih kita berpegang ke Perwa 78.
Bahwa di situ ada sektor esensial.
Ada sektor kritikal.
Dan ada sektor yang.
Tidak diperbolehkan itu non esensial.
Kita berpacu ke sana saja.
Kalaupun memang fakta sudah ada di lapangan yang.
Yang mohon izin ya kurang bersabarlah.
Kami lakukan edukasi.
Kami lakukan edukasi.
Kami bentuk tim kemarin bersama-sama kewilayahan.
Untuk kiranya sama-sama mematuhi ketentuan yang sudah ada.
Pemerintah Kota Bandung mengeluarkan Peraturan Wali Kota Nomor 78 Tahun 2020.
Tentang pelaksanaan.
PPKM level 4 di Kota Bandung.
Dalam aturan tersebut,
Masih belum mengizinkan pusat perbelanjaan dan pertokoan untuk beroperasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.